Dengan nomor lambung 369 di belakang saya ini adalah KRI Bung Karno.
Salah satu KRI terbaru yang dimiliki oleh TNI Angkatan Laut Republik Indonesia.
Dan nanti saya akan diajak melakukan fleet review.
Atau melakukan inspeksi meninjau kapal perang lain 36 peserta negara dalam Komodo Exercise 2000.
Dengan menumpang kapal perang terbaru karya anak bangsa, KRI Bung Karno 362.
Rombongan bertolak dari Pelabuhan Soekarno-Hatta untuk ikut dalam proses International Fleet Review.
Atau inspeksi keliling singkat meninjau puluhan kapal perang.
Dari geladak kapal, Panglima TNI Laksamana TNI Yudo Margono dan rombongan.
Meninjau 33 kapal perang yang berpartisipasi di acara ini.
Di antaranya Amerika, Rusia, China.
kepala kepala kepala kepala kepala kepala kepala
Termasuk Indonesia.
Panglima TNI Laksamana TNI Yudo Margono menjelaskan.
Selain memperkuat kerjasama antar negara,
Acara ini juga untuk memperkuat diplomasi Indonesia.
Selain sebagai negara yang aman, juga negara maritim besar.
Yang siap bekerja sama di bidang pertahanan dan keamanan.
Kapal perang dari 10 negara ini ada 17 kapal perang.
Kapal perang asing ya ditambah dengan kapal kita sendiri.
Nah, tadi baru melaksanakan penghormatan pada.
Dan kita laksanakan rangkaian itu dengan baru selesai ini dengan baik.
Dan ini merupakan langkah yang bagus untuk khususnya Angkatan Laut, ya TNI khususnya Angkatan Laut dalam perkuatan diplomasi.
Mereka yang berpartisipasi langsung di acara ini mengaku senang dengan berkumpul bagi sesama pelaut dari berbagai negara.
sangat menarik untuk melihat semua pesawat berkumpul untuk menunjukkan respekti dan kapal kapal ini terlihat sangat bagus
We do believe in the cooperation among all the countries, especially among the navies.
Multilateral Naval Exercise Komodo 2023 merupakan latihan non-perang.
Dengan mengedepankan kerjasama maritim di kawasan regional dan negara sahabat, penanggungan bencana, serta operasi kemanusiaan.
Acara ini juga dimeriahkan flight pass pesawat Sukhoi.
Dari Skuadron 11 Lanud Hasanuddin, pesawat latih TNI Al Bonanza.
Dan aksi terjun payung gabungan dari TNI Angkatan Laut, Angkatan Udara, dan Angkatan Darat serta Polri. Teddy Suhari, Muhammad.